Kita ke informasi lainnya, Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono mengaku menjemput kepulangan Anies dari haji hanyalah sukacita dan bicara hati ke hati sesama koalisi.
AHY mengatakan deklarasi siapa pasangan Anies tidak harus menunggu koalisi lain melakukan lebih dulu.
Hal ini disampaikannya usai datang melakukan dialog dengan masyarakat di Kelurahan Pasar Minggu, Jakarta Selatan pada Jumat pagi.
AHY meyakinkan bahwa koalisinya tidak punya parameter waktu perbandingan dengan koalisi lain terkait deklarasi pengumuman Capres-Cawapres Koalisi Perubahan.
Namun melihat waktu 7 bulan tersisa, ia berharap waktu yang ada segera dimanfaatkan untuk sosialisasi di lapangan dengan warga karena pendeknya masa kampanye nanti.
Adapun AHY menanggapi santai saat ditanya apakah kehadirannya mengantar dan menjemput Anies beribadah haji adalah kode dirinya dipilih sebagai cawapres dari Anies Baswedan.
Ya, sebetulnya nggak ada kode-kodean ya. Kita berbicara biasanya hati ke hati, karena koalisi perubahan ini sejatinya akan tetap utuh kalau ada saling percaya satu sama lain.
Jadi ada trust building. Kita juga nggak melihat harus si A dulu yang mengumumkan, setelah itu kita ngikutin. Tidak.
Semangat kami justru semakin cepat semakin bagus, artinya karena kita ingin segera bekerja, segera untuk mengkonsolidasikan.
Karena begini, Indonesia ini kan luas, 200 juta lebih penduduk atau pemilihnya nanti. Sedangkan kita cuma punya waktu terbatas.
Kampanye sendiri hanya 75 hari diatur oleh KPU, artinya harus segera kita berkunjung dengan sosialisasi dan narasi yang memang perlu disampaikan kepada rakyat.